Hari pasca penggusuran dilakukan, hingga kini masih terdapat sejumlah warga Pasar Ikan Penjaringan Jakarta Utara yang bertahan di dekat reruntuhan bangunan menggunakan perahu.
Warga akan tetap bertahan sampai mendapatkan ganti rugi dari pemerintah.
Rusmina dan keluarganya masih bertahan, padahal alat berat di wilayah ini sedang merapikan puing-puing bangunan-bangunan yang dirobohkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Walau berdebu, Rusmina tetap beraktivitas seperti biasa.
Rusmina dan sejumlah warga lain melakukan ini supaya tuntutan mereka dipenuhi pemerintah, yaitu ganti rugi atas bangunan mereka.
Jika pemerintah tidak membayar ganti rugi, Rusmina mengancam akan kembali mematok tanah di kawasan ini nantinya.
Supaya terbukalah Ahok sama rakyat kecil.
Nah, ini sampai kapan Bu bertahan di sini, Bu?
Ya saya sih sampai ini rata aja.
Kalau ini udah rata saya mau matok lagi, mau bikin tenda lagi.